Mas, tadi aku mimpi buruk sekali, Mas.
Amira bilang orang tuanya adalah Prabu dan Aini.
Dia marah sama aku karena.
Aku nggak bisa cerita ke Mas Iksan.
Kalau aku sudah menyetujui permintaan Prabu Wijaya untuk menyerahkan Amira.
Mas Iksan bisa marah sekali kalau tahu hal itu.
Aku harus tunggu waktu yang tepat kalau mau cerita.
Udah ngantuk aja tiba-tiba saya.
Sebaiknya saya jangan bikin gerakan apa-apa.
Nanti dia kebangun.
Kita udah cari-cari ke mana-mana, tapi.
Papa sama Mira nggak ketemu juga, Man.
Non kira-kira tahu nggak Tuan ke mana?
Tadi kita udah ke kantornya Papa dan ternyata di sana.
gelapin karena suruh siapa siapa
Mobil papa juga nggak ada, Man.
Kita harus cari Papa, Man.
Tapi kalau aku belum nemuin papa, aku juga nggak bisa tenang, Man.
Non, gimana kalau kita turun terus kita nanya-nanya sama orang?
Siapa tahu ada yang ngeliat Amira atau Tuan.
Usul kamu boleh juga.
Non, kita mencar aja ya.
Maaf Pak, mau nanya.
Tadi ngeliat bapak tinggi, terus dia putih, pakaiannya rapih nggak sekitar sini?
Wah, nggak tahu, Pak.
Nggak tahu, Pak.
Mas ngeliat bapak tinggi putih.
Pakaiannya rapi, pakai jas. Namun.
Mudah-mudahan Arman ketemu sama Papa.
Non gimana? Ada yang lihat nggak?
Enggak, Man, gak ada yang ngeliat apa.
Yaudah, Non, kita cari tempat lain.
Eh, tau nggak? Gue lagi dapat rezeki banyak nih.
Tadi ada bapak-bapak ngasih gue duit banyak banget.
Emang ketemu bapak-bapak di mana?
Kayaknya sih orang kaya.
Nah, bajunya aja bagus banget.
Waduh, mukanya aja cakep.
Dia juga tadi sama anak cewek.
Anak ceweknya juga cakep.
Jangan-jangan anaknya kali ya?
kita harus nanya dia nun
Mas, saya mau numpang nanya, Mas.
Bapak-bapak ini bukan yang ngasih duit itu ke Mas.
Oh iya, bener-bener nih, bapak ini yang ngasih duit gue nih.
Waktu gue ngamen di dalam bis.
Waktu itu Amira sempat ngomong kalau.
Ibunya itu ada di Pandeglang.
Mungkin Papa mau ngantar Amira, Ma.

tapi papa kamu harus ngantrein amirah
Tapi Papa kelihatannya nggak keberatan nganterin Amira.
Sampai papa lupa pamitan sama kita semua.
Dan setiap kali Papa lagi bersama Amira, Papa kelihatannya selalu lupa.
Lupa sama aku dan.
Lupa sama Mama.
Enggak lah, Non.
Mungkin emang situasinya saking daruratnya dan saking mendesaknya.
Makanya Tuan jadi lupa ngabarin Non.
Kan tadi Non bilang sendiri handphonenya Tuan tuh mati.
Mungkin baterainya habis.
Ya.
Kita pulang aja yuk.
Siapa tahu Tuan udah telepon ke rumah.
Jangan pernah peluk-peluk saya lagi, Bu.
Edo bukan anak itu.
Ibu udah jual saya kan?
Ibu lihat sekarang.
Saya udah bahagia sama Pak Prabu sama Tante Aini.
Dan saya juga gak akan pernah pengen jadi anak ibu lagi.
Orang tua saya cuma Pak Prabu sama Tante Aini.
Amira, ibu kangen sekali sama kamu, Amira.
Kamu kenapa ya Allah sampai keringetan begini?
Tadi aku mimpi buruk sekali, Mas.
Amira bilang orang tuanya adalah Prabu dan Aini.
Dia marah sama aku karena.
Aku nggak bisa cerita ke Mas Iksan kalau aku sudah menyetujui permintaan Prabu Wijaya untuk menyerahkan Amira.
Mas Iksan bisa marah sekali kalau tahu hal itu.
Aku harus tunggu waktu yang tepat kalau mau cerita.
Itu kan cuma mimpi.
Itu nggak mungkin kejadian.
Gak mungkin menjadi kenyataan.
Kita kan tahu Amira sangat sayang sama kita berdua.
Kamu jangan.
Kasih tahu sesuatu sama kamu.
Supaya kamu gak sedih.
Mas Iksan akhirnya ajarin tos itu juga ke aku.
Padahal aku pikir itu cuma untuk miliknya berdua dengan Amira.
Sekali lagi ya.
Tos ini bikin kamu gak sedih. Ya.
Papa pergi sama
Amira ke Pandeglang.
Ya.
dua miltona dari bigane

Nemenin.
lu harus bilang suaranya deh
kayu baru besok
Please.
Nya.
Mungkin Non ngerasa bahwa Tuan lebih sayang sama Amira daripada sama Non.
Zaira takut, Ma.
Zaira takut kalau apa kata Mama dan Kamesha itu benar, Ma.
Kalau sekarang papa itu lebih sayang sama Amira.
Dan sekarang Papa udah gak peduli lagi sama aku dan Kak Mesya.
Ataupun sama Mama dan juga Mama Lena, Ma.
Zaira takut, Ma.
Zaira takut kalau Amira akan benar-benar ngerebut papa dari Zaira.
Sebenarnya Zaira nggak mau Ma ngerasa kayak gini.
Zaira ngerasa jahat, Ma.
Tapi Zaira nggak bisa nahan diri Zaira untuk nggak berpikiran seperti ini, Ma.
Kamu tuh gak perlu dengar omongannya Mama Lena sama Mesya.
Mereka itu sengaja ngomong gitu biar kamu ngerasa sedih.
Biar kamu gelisah.
Mana mungkin sih, Zaira.
Papa itu bisa lebih perhatian sama Amira daripada kamu.
Tapi kayaknya papa sekarang lebih dekat sama Amira dan.
Sekarang Zaira udah ngerasa jauh, Ma, sama Papa.
Cemburu itu hal yang wajar.
Asal jangan berlebihan.
Sampai kamu akhirnya mikir buruk tentang Papa.
Kalau sekarang papa itu kelihatan lebih perhatian ke Amira.
Mungkin karena Amira baru aja tinggal di sini.
Dan sekarang Papa pergi berdua ke Pandeglang sama dia.
Mungkin aja karena keadaannya mendesak, Zaira.
Aku tadi juga udah bilang begitu sama Non.
Udah jangan nangis ya.
Sebentar lagi Papa juga pulang.
Nanti kamu rasain deh, kamu lihat.
Gak beda kok, ya.
Papa tetap perhatian sama kamu.
Kamu jangan takut.
Non tetap lebih cantik dari Amira.
Seorang ayah dia pasti ingin putrinya yang paling.
Tuan Prabu kan sering bilang kalau Non itu yang paling cantik.
Ya selama ini sih saya nggak pernah dengar kalau Tuan bilang Amira cantik.
Jadi ya, Non tenang aja, Non.
tapi sebenarnya aku juga heran

makanya nggak seperti kepada amira
ya ini nostra peperiksaan
udah ada pengantin anak peace ada apa bisa ditambahin